Ya udah. Kalau begitu pagi-pagi besok ente berdua kemari.
Ingat, jangan sampai telat.
Ini malam, malam yang sangat romantis.
Malam yang pas banget buat nulis surat sama Ai.
Ente berdua kemari.
Ada apa, Juragan?
Ente berdua udah nipu ane.
Tapi ternyata apa?
Ane lihat dengan mata kepala ane sendiri.
Itu di ujung jalan ya, rumahnya Pak Haji Bahrul, perabotannya lebih bagus daripada rumah aneh.
Kita ngaku salah deh, kita ngaku salah.
Tapi juragan begini, apa? Pokoknya demi itu duit kita rela ngelakuin apa aja buat juragan deh.
Enak aja lu berdua.
Kalau ente berdua masih mau kerja sama ane, ente mesti curi sorbannya Pak Haji Bahro.
Korban Haji Bahrul, buat apaan juragan?
Biar ane tambah kaya.
Denger ya, itu sorban bukan sembarang sorban. Itu sorban pembawa rejeki.
Kalau ane bisa milikin itu sorban, ane bisa makin kaya, kagak usah pakai kerja.
Pak Haji Bahrul bakalan jatuh miskin.
Nah, terakhirnya aneh bakalan jadi orang terkaya di kampung sih. Nih. Nah.
Berisik.
siti kamu beresik
Sedang apa kalian?
Iya, anak ayam kecil.
Tadi anak ayam kita larinya ke sini nih, ke bawah jemuran. Makanya kita nyari di sini.
Yang bener yang mana? Hitam apa putih?
Hitam campur putih.
Pokoknya burik deh.
Bantu bantu nyari.
Kemarin kita gagal total.
Tapi sekarang mesti berhasil dulu.
Mana sih itu jemuran?
Sorbannya, sorbannya.
Mbak.
Berasnya ya.
Dia nampi beras di situ.
Makasih ya.
Bawa juga.

Dari pagi kita di sini sia-sia.
Juragan, kita nyerah juragan.
Iya juragan, ini kita berdua mendingan dipukul aja deh juragan.
Daripada disuruh nyuri sorban Haji Bahrul lagi.
Oh, udah berani ya? Udah berani.
Berdua ngatur-ngatur aneh.
Lancang bener ente. Disuruh begitu.
Kita nggak sanggup ngadepin Aisyah anaknya Haji Bahrul.
Setiap kita mau nyolong itu sorban.
Kayaknya dia tahu kalau kita mau nyolong sorban bapaknya.
Pagi-pagi besok ente berdua kemari.
Jangan sampai telat.
Buat nulis surat sama Aisyah tersayang. Loh, kalian ngapain?
Wajahmu yang cantik rupawan.
Aku jatuh cinta sejak pertama kali melihatmu.
Maukah kau menjadi istriku?
Dibales nggak ya?
Hehehe.
Akhirnya ini sorban sampai juga ke tangan aneh.
Maaf Juragan, kalau boleh tahu.
Kenapa juragan ngirimin surat sama Aisyah?
Emangnya juragan udah kenal sama Aisyah?
Bukan cuma kenal.
Ini hati aneh udah disedot abis sama Aisyah.
Bahkan sekarang nih Anda lagi mikir.
Gimana caranya Ane bisa buru-buru nikah sama Aisyah?
Juragan tuh serius mau nikahin Aisyah?
Kalau aneh nggak serius, ngapain aneh pakai kirim surat cinta segala?
Juragan kagak takut harta juragan akan berkurang banyak.
Haji Bahrul itu kan orang kaya, juragan.
Pasti minta mahar yang mahal, pesta yang mewah.
Kenapa mesti takut?
Aisyah itu kan anak tunggalnya Pak Haji Bahrul.
Artinya kalau ada apa-apa sama Pak Haji Bahrul.
Semua warisannya ke tangan Aisyah.
Nah, nyampe juga tuh ke tangan aneh.
Tapi Juragan, Aisyah itu bukan anak kandungnya Haji Bahrul.
Semua warga sini sudah pada tahu, Juragan.
Kalau Aisyah itu anak angkatnya Haji Bahrul.
Juragan nggak pernah gaul sih.
Jadi nggak kenal sama warganya sendiri.
Warisan Haji Bahrul itu nggak bakalan.
Jatuh ke tangannya Aisyah.
Soalnya Haji Bahrul itu punya satu anak laki-laki yang sekarang kerjanya di luar negeri.
Pasti semua warisan itu jatuh ke tangan anak laki-lakinya.
Kalaupun Aisyah dapat, pasti cuma sedikit.
Kan kagak balik modal juragan.